Sayang, biar kita cepat sampai ya ke rumahnya Bu Messi.
Mami mau antar jahitan.
Kok lampunya mati sendiri?
Gak tahu juga, Rafa.
Tapi jalannya masih gak terlalu gelap kok.
Rafa takut Mi, di sini sepi.
Iya sih, tapi kan ada mami.
Tenang aja, kan daerah sini juga aman.
Ada hantu Oma Belanda, Pak. Hantu Oma Belanda? Iya.
Ada hantu.
Oma Belanda.
Kita disuruh keluar, terus lampu dipecahin.
Untung kita kabur duluan.
Untung aja Rafa nggak ikut.
Itu kan rumah kosong.
Pasti hantu itu punya rumah ini.
Aku sampai merinding lagi nih.
Teman-teman, kita pulang yuk.
Adam, anterin aku pulang dong.
Bye.
Gak ada siapa-siapa.
gak ada siapa siapa
gak ada siapa siapa
Siapa yang
Komputer.
gak ada siapa siapa
Di sini?
gak ada siapa siapa
Woi.
ya itu tak ada siapa
Weh, buka pintunya.
Tolong!
Bukan.
molong video kayalah n dokter
Aku

Pak, kenapa?
Kenapa?
Iya, kenapa, Pak?
Nggak tahu nih deh.
Ini mau kami bawa ke klinik dulu ya.
Eh, Bu Messi payungan kayak Sarimi.
Kok tanah-tanah itu nempel di tangan saya?
Jadi gak Bune beli sayur bayamnya?
Langsung dimasukin aja ke plastik.
Bu Messi takut kotor ya tangannya.
Iya, tahu ya.
Kalau nggak mau kotor, mendingan belanjanya di supermarket.
Atau biar nggak ribet beli makannya di restoran.
Sama minta kunyahin sekalian.
Jadi gampang nelennya.
Ya, saya udah begitu kok.
Kayak orang stroke ringan ya.
Maaf nih ganggu.
Kami nggak mau kerja lagi.
Kami mau berhenti.
Hantu Oma Belanda.
Jangan suka bongkar-bongkar rumah orang sembarangan, jadi diganggu deh sama penghuninya.
Masih aja percaya sama hantu-hantuan penghuni rumah enggak?
Ih, Bu Ranti ini gak percaya banget sih.
Itu ada kalau rumah yang gak dihuni berapa lama itu ada setannya.
Ada setan.
Eh, hari gini masih percaya aja sama hantu-hantuan.
Kali aja itu cuma iseng orang.
Gak percaya banget sih Bu Ranti.
Ntar Bu Ranti diganggu sama setan.
Setan mah gak akan ngegangguin saya.
Karena saya lebih serem daripada setan.
Biasanya hantu itu doyan sama cewek-cewek yang menor-menor pakai baju merah sama payung.
Paling juga digerawatin mukanya.
Nah, rusak dong muka saya.
Tidak bisa begitu.
Saya kan sudah terikat kontrak.

Ya, pembongkaran harus lanjut.
Kami nggak mau bekerja lagi.
Karena selama kami bekerja di rumah itu, kami selalu digangguin terus sama hantu.
Hantu itu selalu mengganggu kita.
Masa kalian kalah sama setan?
Bapak-bapak tidak bisa bekalin kontrak.
Saya maunya semua lagi kerja.
Sabar, bapak-bapak, sabar.
Kalau saya sarankan bapak-bapak sudahlah lanjut kerja saja.
Urusan hantu-hantu ini biar saya dan hansip-hansip saya nanti akan urus.
Ya, sabar ya, Pak.
Udah, lanjut, lanjut, mangga.
Ah, pokoknya kalau terjadi apa-apa, kami bakal tuntut Mr. Roy sama Pak RT.
Benar, Mr. Roy sama Pak RT harus bertanggung jawab.
Waduh, kok jadi gawat begini?
Terima kasih banyak Pak RT udah mau bantu saya.
Saya permisi. Assalamualaikum.
Pak, Pak, Pak RT, Pak.
Maaf Pak, apa benar kita tuh disuruh jaga rumah tua di sana tuh, Pak?
Iya. Kenapa kalian keberatan?
Bukan begitu, Pak RT.
Itu rumah kan angker, serem.
Lebih sereman mana? Setelah ini kalian jadi pengangguran.
Hah? Lebih sereman mana?
Boyok jangan dipecat-pecatin terus dong, Pak, anak buahku.
Lah ya kasihan ya, Pak.
Oh, Pak RT, jangan main langsung pecat gitu aja, Pak RT.
Justru tugas kalian ini memberikan rasa aman untuk warga.
Pak RT, kerjaan kita mah gak ada yang cacat.
Tugas apa pun di tangan kita pasti beres. Iya gak?
Ya udah, bagus deh kalau gitu lanjut ya.
Pak RT. Pak RT.
Ini masalahnya dipecat bukan cacat. Mau lo?
Jadi sini duduk, pecat.
Jadi nggak mudeng kamu.
Sayang, biar kita cepat sampai ya ke rumahnya Bu Messi. Mami mau antar jahitan.
Kok lampunya mati sendiri?
Gak tahu juga Rafa. Tapi jalannya masih gak terlalu gelap kok.
Rafa takut Mi, di sini sepi.
Iya sih, tapi kan ada mami. Tenang aja, kan daerah sini juga aman.
Rafa takut nih.
Rafa harus belajar berani dong, kan udah gede.
Mi, suara apa tuh, Mi?
Ah, bukan suara apa-apa. Mungkin ada buah yang jatuh atau apa kali dari atas pohon.
Tenang aja ya. Gini aja deh, biar lebih cepet nyampe ke rumahnya Bu Messi, kita cari jalan pintas aja ya.
Mami. Suara apa lagi, Mi?
Itu bukan suara apa-apa sayang. Tuh, Mami nggak sengaja tuh nginjek gelas bekas.
Yuk. Udah tenang, kalau ada mami semuanya pasti baik-baik aja. Ayo sayang.
Soalnya ini jalan yang paling cepat, Rafa. Tadi kan Rafa takut lewat sana.
Tapi nih di sini kan ada.
Ada apa, Reva? Gak ada apa-apa.
Aku.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa